Jalan Kayangan atau jalan di atas awan.
Menghubungkan wilayah Kabupaten Batang.
Dengan Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah.
Jalan di atas Bukit Sederik sepanjang hampir 9 km ini.
Menyajikan pemandangan yang memanjakan mata.
Udara yang sejuk semakin melengkapi wisata di lokasi tersebut.
Jalan Kayangan yang sempat menjadi viral di media sosial.
Menarik minat sejumlah pelancong yang menuju Dieng untuk melintasinya.
Sambil menikmati pemandangan.
Pengunjung dapat beristirahat di beberapa lokasi.
Yang disediakan oleh warga setempat.
Di lokasi ini juga, pelancong dapat menikmati.
Keindahan matahari terbit sekaligus matahari terbenam.
Kondisi fisik dan kendaraan pun harus dipersiapkan.
Untuk menempuh jalur yang ekstrem.
Robi Bernardi, Batang, Jawa Tengah.